Kita ke informasi selanjutnya, seorang bocah 10 tahun di Bone, Sulawesi Selatan ditemukan tewas setelah pamit berbuka puasa bersama.
Terduga pelaku berhasil diringkus polisi dan disinyalir mengalami kelainan mental.
Sebuah video amatir merekam detik-detik penemuan jenazah bocah berusia 10 tahun bernama Muhammad Alif di Kabupaten Bone, Sulawesi Selatan.
Keluarga yang telah melakukan pencarian hingga dini hari pun langsung histeris.
Begitu menemukan korban sudah tak bernyawa di antara semak jembatan irigasi persawahan.
Sebelumnya, korban pamit pergi mengikuti buka bersama di masjid setelah dijemput oleh pelaku.
Polisi menduga korban dibunuh pada Minggu 19 Mei lalu.
Pelakunya bernama Vian berusia 20 tahun.
Pelaku sempat kabur dan lari ke dalam hutan dan bisa ditangkap setelah dilumpuhkan dengan timah panas.
Dari hasil interogasi polisi, pelaku mengaku nekat menghabisi nyawa korban karena adanya bisikan gaib.
Zulkifli Natsir, Bone, Sulawesi Selatan.